Terkait pernyataan tersebut, Menteri Budi Gunadi Sadikin telah mengklarifikasi.
Yang dimaksud sebenarnya adalah bagaimana standar layanan akan menjadi lebih adil.
Menkes mencontohkan kebutuhan obat-obatan bahwa orang kaya tidak boleh mengambil obat yang non-generik.
Karena yang di cover hanya yang generik.
Kalaupun kemudian membutuhkan obat yang non generik ini harus bayar sendiri.
Ataupun menggunakan asuransi swasta.
Sedangkan yang miskin bisa mendapatkan obat non generik dari BPJS dengan program layanan tambahan.
Sehingga tidak membebani BPJS Kesehatan.
Kemudian pertanyaannya adalah apakah salah atau tidak boleh orang kaya ini mengambil layanan tambahan?
Lalu apakah iya benar bahwa beban berat yang ditanggung oleh BPJS Kesehatan?
Karena penggunaan oleh para orang kaya.
Benarkah demikian? Akan kita diskusikan bersama dengan Dewan Jaminan Sosial Nasional.
Rusti dan juga Koordinator Advokasi BPJS Watch Timbul Siregar.
Selamat malam Dr. Tono dan juga Mas Timbul.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mas Tono.
Selamat malam, Mas Timbul. Bang.
Mas Timbul, dari catatan BPJS Watch, apakah banyak orang yang dikatakan kaya?
Yang dikatakan oleh Menkes kita ini memang benar membebani BPJS Kesehatan.
Saya harus memulai dengan Undang-Undang Dasar 45 pasal 28H mengatakan.
Seluruh rakyat berhak atas jaminan sosial.
Pasal 34, negara wajib menyediakan fasilitas kesehatan yang layak.
Artinya di sana di Undang-Undang Dasar 45 pasal 28H pasal 34.
Seluruh rakyat, tidak dipisahkan yang kaya, yang miskin, setengah kaya, setengah miskin.
Nah, diturunkan dalam Undang-Undang SJSN, Undang-Undang 40 tahun 2004 dan Undang-Undang.
Tahun 2011 tentang BPJS ada 9 prinsip.
9 prinsip salah satunya gotong royong dan kepesertaan wajib.
Nah, dari seluruh regulasi tersebut memang tentunya tidak ada pemisahan bahwa.
Rakyat miskin boleh ikut JKN, rakyat kaya ikut saja, tidak boleh memanfaatkan.
Mengacu pada pasal 16 Undang-Undang SJSN disebut peserta adalah orang yang mendaftar.
Dan membayar iuran dan peserta berhak atas.
Jadi ketika orang kaya yang diwajibkan sejak 1 Januari 2019 di Perpres 82 tahun 2018.
Itu menjadi peserta, yaitu mendaftar membayar iuran, dia berhak atas manfaat.
Nah, kalau dibilang apakah manfaat itu yang didapat oleh orang kaya itu membebani?
Menurut saya konsep prinsip gotong royong itu tidak ada kata membebani.
Kita melihat 2 tahun terakhir 2020 dan 2021.
Dan yang terakhir di 2021 menorehkan aset bersihnya 37,8 triliun.
Kalau kita lihat data di 2021 akhir, ada 143,3 triliun pendapatan iuran.
Nah, pendapatan iuran itu dari mana?
Ya termasuk juga dari orang kaya.
Ya, orang kaya yang memang ada di perusahaan, orang kaya yang menjadi peserta mandiri.
Orang kaya yang memang juga ada di PNS ataupun yang mana.
Nah, bersama dengan
Orang miskin yang iurannya dibayar oleh pemerintah dalam skema penerima bantuan iuran.
Nah, 143 triliun ini membiayai pembiayaan pengobatan bagi masyarakat peserta JKN.
Yang menurut data di 2021 dari 1 Januari sampai 31 Desember 2021.
Ada 392,3 juta kunjungan, baik sehat maupun sakit.
Yang kalau dirata-ratakan ada 1,1 juta kunjungan per hari.
Ini satu hal yang sangat baik menurut saya, memberikan manfaat kepada rakyat.
Nah, dari seluruh pembiayaan itu keluarlah angka 90,3 triliun.
Jadi dari 143 pendapatan iuran membiayai 90 triliun.
Nah, ini kan artinya terjadi surplus.
Tidak membebani negara dalam konteks siapa pun yang mendapatkan pelayanan.
Tidak bisa dikatakan membebani.
Nah, kalau orang kaya menggunakan, ya karena memang secara konstitusi.
Secara yuridis formal dia berhak mendapatkannya.
Sehingga pernyataannya mengatakan bahwa terjadi pembebanan itu tidak tepat.
Kita sama-sama membiayai seperti itu.
Baik, seluruh masyarakat berhak mendapatkan pelayanan kesehatan dari pemerintah.
Itu dalam undang-undang kita dan.
Dari data Anda bahwa sebenarnya surplus ya.
Hanya 90 T yang digunakan dari 143 triliun yang terkumpulkan.
Benarkah demikian, Dr. Tono, bahwa sebenarnya tidak membebani?
Di penjelasan Undang-Undang JSN itu disebutkan bahwa gotong royong itu mencakup
besar.
Tinggi resiko.
Seluruh penduduk itu akan diperlakukan sama.
Sehingga saya ada istilah membebani.
Justru yang dibutuhkan pemerintah itu atau kegiatan ini atau program ini adalah.
Memberikan haknya kepada yang membutuhkan sakit.
Walaupun dia kaya, walaupun dia miskin, walaupun tadi ada gap yang itu.
Jadi istilah membebani saya kira bukan karena orang kaya kemudian jadi beban.
Kalau begitu yang DJSN lihat masalahnya apa?
Hingga akhirnya Menkes ini mengatakan bahwa ada beban berat nih yang ditanggung oleh BPJS Kesehatan.
Saya kira beban.
Yang harus diemban oleh BPJS Kesehatan adalah yang pertama meningkatkan kualitas layanan.
Saya kira Pak Bang Timbul ini yang mengamati dari dulu bagaimana rakyat itu bisa menerima layanan sebaik mungkin.
Saya kira itu yang perlu disorot.
Misalnya dia mulai dari FKTP, dari tingkat pertama, puskesmas, klinik, dokter.
Lalu kemudian dia masuk ke rumah sakit.
Kita tahu bahwa menurut saya memang.
Harus saling dikuatkan, disempurnakan.
Karena BPJS sangat tergantung pada provider, pada fasilitas kesehatan.
Sehingga itu yang perlu ditingkatkan.
Agar masyarakat itu siapa pun kaya atau miskin menerima layanan sebaik mungkin yang diberikan oleh provider.
Tentunya harus dimonitor oleh BPJS Kesehatan.
Dan tadi disampaikan oleh Bang Timbul.
BPJS sudah punya dana yang bisa dimanfaatkan sebaik mungkin.
Dan yang kedua yang paling penting menurut saya adalah.
Bagaimana BPJS Kesehatan juga menjaga sustainabilitas.
Agar tidak terjadi peristiwa misalnya tiba-tiba nggak bisa bayar lagi klaimnya dan sebagainya. Dan sebagainya.
Dan dalam 2 tahun ini sudah menunjukkan angka yang bagus.
Saya kira itu, Mbak.
jadi ada masalah di sustainability
Jadi ada masalah di sustainability.
Seperti itu ya, Dokter Tono.
Dan juga Menkes ini sebelum mengklarifikasi sempat menyatakan bahwa.
Kemudian tidak bisa mengcover.
Klaim-klaim dari para pasien BPJS karena pelayanannya terlalu luas.
Jadi tidak bisa mengcover setinggi-tingginya karena tidak adil.
Negara juga tidak akan kuat.
ini masalah keuangan dr tono
Ini masalah keuangan, Dokter Tono.
ini masalah keuangan dr tono
Jadi gini, prinsip asuransi itu adalah menghitung resiko-resiko, kemudian diformulasikan dalam iuran yang harus dibayarkan.
Iuran pun berdasarkan masing-masing kelompok peserta.
Yang tidak mampu itu sudah pasti dijamin oleh pemerintah, dibayarkan oleh pemerintah.
Lalu yang tadi punya penghasilan dipotong dari penghasilannya.
Ada share dari pemberi kerja.
Yang kerja sendiri. Jadi.
lalu yang tadi punya penghasilan dipotong dari penghasilannya

dan itu memang terus menghitung ke depan seperti apa supaya tetap seimbang dan sustain
kalau boleh kita akui memang pada tahap awal ketika terjadi defisit misalnya mismatch itu memang layanan yang kita berikan itu tidak sesuai dengan hitungan yang diperhitungkan
Kalau boleh kita akui memang pada tahap awal ketika terjadi defisit misalnya, mismatch.

Itu tidak sesuai dengan hitungan yang diperhitungkan.
Dihitung dalam menghitung premi dan itu disadari.

Kemudian sudah makin memahami kita sama-sama lalu memperbaiki aturan itu. Sehingga memang itu akan tetap dijaga bahwa karena program ini adalah program yang terus-menerus.
Ketika bangsa ini masih ada, maka jaminan itu harus tetap ada. Baik.
Baik, Dokter Tono, apakah ini artinya sebagai mitigasi resiko seperti itu?
Agar kondisi defisit BPJS tidak kembali terjadi?
Betul. Jadi dan itu semua yang terjadi misalnya sebelum 2018 itu memang dihitung kenapa ini terjadi.
Dulu memang ada masalah begini, misalnya PBPU yang ya PBB itu peserta bukan penerima upah.
Dia hanya mendaftar ketika besok atau ketika sakit.
Lalu kemudian sesudah beres, sesudah dia keluar dari rumah sakit, kemudian tidak bayar lagi.
Dan itulah yang sebenarnya membebani karena siapa pun peserta harus terus menerus membayar iurannya.
Baik kaya maupun miskin.
Jadi kejadian awal itu tiba-tiba orang sakit kemudian dirawat, lalu kemudian membuat kartu BPJS.
Sesudah itu dia tidak bayar lagi.
Itu yang sebenarnya membebani karena sebenarnya iuran itu terus-menerus.
Dan layanannya pun dia harus terima secara terus-menerus nanti.
baik dokter mas timbul apakah itu yang dimaksud beban yang menurut bpjs watch apakah artinya beban itu ada
Yang dimaksud beban yang menurut BPJS Watch, apakah artinya beban itu
Adalah peserta yang hanya membayar jika membutuhkan, kemudian nggak bayar lagi kalau sudah tidak butuh.
Ya, jadi memang karena prinsip kepesertaan wajib gotong royong.
Kalau mengacu pada teori hukum bilangan besar ya.
Semakin banyak peserta, semakin banyak pendapatan iuran dan akan lebih mudah membiayai pelayanan kesehatan.
Nah, sekarang ini per Oktober 2022 ada sekitar 238 juta rakyat Indonesia yang sudah mendaftar.
Dan membayar iuran, walaupun ada juga yang menunggak.
Dan ini yang kalau yang saya lihat, ini bagian dari orang kaya yang memang nggak mau daftar.
Karena orang kaya selama ini menggunakan fasilitas kesehatan asuransi swasta.
Dia nggak mau, walaupun disebut wajib, tapi dia nggak mau.
Nah, seharusnya Pak Menkes lah yang harus mengajak.

Orang kaya datang.
Daftar dan bayar iuran di JKN.
Anda nanti menggunakan.
Jadi bukan justru.
Bukan malah mendiskreditkan, malah ajak gitu.
Karena selama ini banyak memang orang-orang kaya yang mungkin.
Aduh, nggak nyaman dengan BPJS.
Nah, dia pakai asuransi kesehatan swasta.
Nah, tetapi kan prinsip gotong royong dan kepesertaan wajib itu harus.
Malah harusnya pemerintah sekarang ini sudah melakukan.
Menggunakan penggunaan sanksi tidak dapat layanan publik bagi masyarakat yang tidak ikut.
Itu ada di PP 86 tahun 2013. Nah, saya berharap Menkes mengajak
Kalau juga nggak mau.
Menkes harus bilang.
Kita kasih sanksi kepada masyarakat kaya yang tidak mau ikut join ke BPJS Kesehatan, program JKN.
Mereka sebagai warga negara Indonesia harus bergotong royong.
Jadi tidak mendiskreditkan.
Ajak mereka bergotong royong secara persuasif dan sebagainya.
Nah, tentunya memang.
Dalam dari 238 juta peserta yang.
Masyarakat Indonesia yang sudah mendaftar ini.
Ada yang tidak memiliki kemampuan ya.
Ada juga masyarakat kita yang
Nah, tapi kemampuannya ada.
Ability-nya ada tapi willingness-nya nggak ada.
Nah, yang seperti ini juga harus kita ajak bergotong royong.
Nah, dengan adanya kemampuan yang semakin besar.
Karena banyak peserta yang membayar iuran.
Daripada program JKN akan semakin besar.
Dan ini akan menjamin bahwa.
Mungkin saja kita tidak lagi membatasi.
Meningkatkan pelayanan JKN.
Sekarang Menkes waktu dengar RDP dengan
Komisi 9 itu mengatakan.
Mendorong terjadi pelaksanaan screening.
Jenis penyakit yang memang

Dan kemudian kita harus mendorong juga.
dan kemudian kita harus mendorong juga
Pelayanan kesehatan lainnya yang berbasis teknologi.
Sehingga bisa meningkatkan pelayanan.
Jadi tidak lagi ada masyarakat yang jam 4 pagi.
Sudah di rumah sakit.
Yang mengantri dokumennya gitu loh.
Setelah itu dapat nomor.
Setelah itu datang lagi.
Tinggal sekarang bagaimana.
Mendaftar jam 10.
Jam 9.30 udah sampai di sana.
Jam 10 dilayani pulang.
dan ini merupakan bagian yang
terus didorong gitu
jadi kemampuan keuangan ini
Terus didorong gitu.
Baik, Mas Timbul, berarti.

Ini ya.
Baik, sebenarnya berarti mitigasi resiko.
Untuk mencegah kondisi defisit yang tadi.
Sempat disinggung oleh Dr. Tono.
Yang tadi dinyatakan oleh.
Mas Timbul ini.
Diduga adalah orang-orang kaya.
Harus ikut mendaftar.
Seperti itu sebenarnya yang harus dilakukan.
Ya, karena mereka adalah.
Warga negara Indonesia yang wajib.
Dan mereka harus dikenakan.
Sanksi kalau nggak mau ikut.
Ada di PP 86 tahun 2007.
Sebenarnya kalau kita baca.
Kantor kepala BPN.
Itu kan tidak memberikan.
Si pembeli tanah.
Tidak ikut JKN.
Nah, waktu itu sudah tuh menjadi isu.
Sekarang tidak dilakukan lagi.
Nah, artinya Impres 1 tahun 2020.
Itu pun belum dijalankan.
Untuk memberikan sanksi.
Kepada masyarakat masyarakat kaya kita.
Yang belum ikut.
Nah, jadi menurut saya.
Harus dilakukan untuk.
Dengan JKN gitu.
Salah satu alasan yang kita ketahui bersama.
Yang tadi disebutkan oleh Mas Timbul ini.
Enggan untuk menjadi peserta.
Karena masalah pelayanan.
Menjawab hal ini.
Manfaat, benefit, dan juga pelayanan.
Apakah sebenarnya bisa ditingkatkan?
Tidak yang seperti tadi.
Mas Timbul katakan.
Harus jam 4 di rumah sakit.
Sedangkan ketemu dokternya.
Mungkin baru jam 10 gitu.
Oke, tentang manfaat.
Manfaat yang diberikan oleh JKN itu.
Memang hampir semua kebutuhan.
Bagi setiap orang.
Jadi mulai dari
Dia lahir sampai.
Sampai sangat tua pun.
Bahkan sebenarnya tidak ada.
Penyakit yang dibutuhkan.
Yang tidak di cover.
Nah, sekarang yang dibutuhkan.
Menurut saya adalah.
Meningkatkan kualitas layanannya.
Kualitas layanan itu bagaimana?
Peserta bisa mendapatkan layanan.
Kita masih melihat memang.
Antrian yang panjang.
Datang harus subuh.
Untuk datang dokumen dan sebagainya.
Nah, itu yang mestinya.
PR besar bagi.
Termasuk juga Kementerian Kesehatan.
Yang mengawasi rumah sakit.
Itu sebenarnya masalahnya apa?
Peserta itu dibayar.
Dengan program JKN.
Jadi nggak ada kekhawatiran.
Bahkan sebenarnya bukakan pelayanan.
Nah, BPJS memang sudah mengupayakan.
Misalnya ada antrian melalui mobil JKN.
Bisa daftar dulu.
Tapi itu memang belum terlaksana sepenuhnya.
Bang Timbul ya, saya kira.
Itu yang perlu ditingkatkan.
Jadi kualitas layanan itu.
Bukan semata-mata sebenarnya karena.
Kualitas layanan publik kita memang.
Harus kita perbaiki sama-sama.
Terutama untuk kesehatan.
Jadi saya juga mengalami.
Misalnya di rumah sakit swasta.
Harus kita ditingkatkan semuanya.
Nah, itulah yang memang menurut saya.
Harus disorot oleh kita semua.
Teknologi sudah sangat bagus.
Dan itu diterima oleh siapa pun.
Jadi itu harus dimanfaatkan menurut saya.
Baik, Dokter Tono.
Dan juga Mas Timbul.
Kita sama-sama sepakat bahwa.
Seharusnya yang dikerjakan adalah.
Meningkatkan kualitas layanan.
Berlanjut ke topik selanjutnya.
Antara BPJS Kesehatan dan juga swasta.
Sebenarnya saat ini sudah ada yang saya.
Yang kami tahu adalah.
Yaitu kerjasama antara BPJS Kesehatan.
Dengan asuransi swasta.
Nah, namun ini kan.
Kayak kalau misalkan ada klaim dari BPJS.
Yang tidak di cover.
Baru kemudian eksesnya dibayar.
Seperti itu ya.
Dengan asuransi swasta.
Namun pembayarannya ini tetap masing-masing.
Pada awal tahun ini.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Sempat melemparkan rencana bahwa.
Tidak hanya dapat saling melengkapi.
Namun sistem pembayarannya pun akan dilebur.
Dr. Tono, bagaimana kelanjutan rencana kebijakan tersebut?
Jadi di undang-undang di penjelasannya.
Yang hak untuk peserta untuk mendapatkan pelayanan.
Itu adalah sesuai dengan kebutuhan dasar kesehatan.
Artinya hampir semua kebutuhan yang
Harusnya diterima dalam hal kesehatan itu.
Tidak ada yang terlewati.
Kalau ada peserta yang minta.
Artinya dalam sisi aku, karena medisnya.
Dari dasar itu adalah.
Semuanya harus sama.
Jadi tidak ada dibedakan.
Tadi juga disebut.
Yang disebut misalnya.
Obat untuk peserta.
PBI misalnya lebih rendah.
Itu tidak ada di dalam undang-undang.
Jadi semuanya harus sama.
Jadi kualitas medisnya itu harus sama.
Yang jika kemudian.
Peserta ingin ada kualitas akomodasinya lebih tinggi.
Itu baru dia bisa mendapatkan.
Bisa dibayar perorangan.
Bisa dibayar oleh perusahaan pemberi kerjanya.
Atau bisa dia kerjasama dengan asuransi komersial.
Yang membayar lebihnya.
Tapi undang-undang menyebutkan.
Layanan medis yang diterima itu.
Artinya tidak ada kualitas.
Layanan yang lebih rendah.
Kalau termasuk obat-obatnya.
Operasinya dan sebagainya.
Itu kita berbicara mengenai layanan atau manfaat yang diterima.
Namun Menkes Budi Gunadi Sadikin sempat menyatakan bahwa
Biar nggak dua-duanya bayar, BPJS-nya bayar,
Kemudian asuransi swastanya bayar.
Ada rencana digabungkan aja jadi bayarnya cuma satu.
Apakah rencana itu akan dilanjutkan ataupun bisa menjadi solusi agar tadi
Kemudian semua orang bayar, nggak ada yang putus di tengah jalan.
jadi istilahnya itu adalah
Dokter?
jadi istilahnya itu adalah
Disebutkan dalam undang-undang itu adalah.
COB tadi. Jadi.
Tergantung kesepakatan antara BPJS dengan asuransi komersial tadi.
Intinya yang dibayar oleh BPJS Kesehatan adalah layanan yang seharusnya diterima.
Lalu kemudian ada tambahannya.
Tambahan itulah yang dibayarkan oleh asuransi komersial.
Nanti siapa yang pertama duluan bayar itu tinggal kesepakatan sebenarnya.
Baik, Mas Timbul.
Apakah sebenarnya pembayaran oleh pasien atau peserta asuransi peserta BPJS.
Yang katanya Menteri Budi Gunadi Sadikin ini rencananya mau disatukan saja.
Jadinya kalau yang punya dua ya sekali bayar aja gitu.
Itu apakah bisa menjadi solusi?
Jadi secara yuridis dulu.
Tentang koordinasi manfaat tadi disebutkan oleh Dr. Tono.
Dalam Undang-Undang 40.
Diturunkan di Perpres 82 tahun 2018.
Jadi ada koordinasi manfaat dengan asuransi kesehatan swasta.
Bila si peserta mau mendapatkan pelayanan lebih.
Jadi tentunya pelayanan lebih ini ditekankan pada pelayanan non medis.
Kalau medis sama.
Jadi dengan adanya JKN ini.
Dengan gotong royong dengan kewajiban seluruh rakyat.
Itu antara jenderal bintang 4 pun.
Kalau dia pakai JKN dengan pemulung pakai JKN.
Pelayanan medisnya sama.
Yang berbeda non medisnya.
Dari Perpres 82 pasal 51 diturunkan di Permenkes 51 tahun 2018.
Urun biaya dan selisih biaya.
Nah, selisih biaya ini begini.
Saya punya hak kelas 2.
Kalau saya mau naikkan ke kelas 1,
Nah, sebelum Permenkes 51.
Itu boleh dua tingkat, tiga tingkat.
Nah, tapi di stop oleh Permenkes 51 hanya satu tingkat.
Jadi saya berhak kelas 2.
Saya mau naik ke kelas 1.
Bagaimana cara bayarnya?
Itu dibayar oleh pribadi saya.
Atau asuransi kesehatan swasta.
Nah, kelas 2-nya.
Dibayar oleh BPJS Kesehatan.
Nah, jadi kalau menurut
Undang-Undang SJSN, Perpres 82, Permenkes 51.
Sudah sangat jelas.
Koordinasi manfaat itu adalah.
Bagi peserta yang mau naik.
Lebih tinggi tingkatannya untuk pelayanan non medis.
Ya asuransi atau pribadi saya.
BPJS hanya membayar sesuai dengan kelasnya.
Kelas 2 ya kelas 2.
Tidak perlu digabung.
Itu akan ruwet gitu loh.
Sekarang ini tinggal diperkuat saja misalnya.
Usulan saya Permenkes 51 tentang selisih biaya.
Dibuat tidak hanya satu tingkat.
Bisa dua tingkat, tiga tingkat, terserah.
yang penting bpjs bisa membuat hal yang sama dengan bpjs dan bpjs yang lainnya
Kesehatan membayar sesuai dengan haknya.
Kalau ada orang kaya misalnya.
Mau menggunakan kelas 3.
Itu hak dia juga, nggak masalah.
Pakai kelas.
Terus dia mau PIV.
VIP dikurangin kelas 1.
Kelas 1 dikurangi kelas 2.
Kelas 2 dikurangi kelas 3.
Selisihnya semua dibayar oleh dia.
Nah, itulah nanti yang bisa menghidupkan juga asuransi kesehatan swasta.
Jadi faktanya memang BPJS Kesehatan sudah eksis.
Asuransi kesehatan swasta harus eksis juga.
Jadi bukan saling meniadakan.
Nah, jadi sebenarnya menurut saya.
Statementnya Pak Menteri ini harusnya.
Secara produktif bagaimana merevisi beberapa regulasi yang selama ini menghambat.
Kehadiran asuransi kesehatan swasta.
Nah, ini yang juga menurut saya baik.
Supaya lebih banyak nanti orang kaya.
Oh, kalau gitu bisa naik.
Oh, berarti saya nih ikut dan sebagainya.
Nah, jadi kembali harus didorong mereka itu semua.
Menjadi peserta JKN.
Karena dalam RPJMN 2020 sampai 2024.
Nah, sekarang udah 2023, sebentar lagi 2023.
Hanya butuh 2 tahun.
Nah, sekarang jadi bagaimana Menteri Kesehatan mendorong
Kepesertaan itu lebih maksimal.
Sesuatu yang sebenarnya.
Tinggal diperbaiki aja seperti itu.
Baik, bagaimana kemudian Menteri Kesehatan ini memperbaiki sistem BPJS Kesehatan?
Dan juga meningkatkan kualitas layanan agar seluruh masyarakat Indonesia mau.
Untuk ikut di BPJS Kesehatan seperti itu ya.
Mas Timbul dan juga Dr. Tono.
Baik, terima kasih.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News pada malam hari ini.
Dewan Jaminan Sosial Nasional Dr. Tono.